Nggak boleh capek.
Iya, tapi Indra sama.
Mama istirahat aja.
Mama kalau nggak istirahat, Andri nggak keluar kamar loh.
Adik-adik kamu, kamu yang urus ya.
Kita beli aja, Kak.
Tunggu dulu ya, Dek.
Takutnya nanti mama datang bawa sarapan buat kita.
Melakukan proses pemindahan makanan dari restoran mewah di Paris.
Kenapa nggak kitanya aja yang dipindahin ke Paris?
Nanti dia ikut.
Males banget dia omel-omelin dia di Paris.
Kang, kita ke warung dulu ya.
Beli sarapan buat anak anak.
Takutnya anak-anak udah sarapan.
Aduh, Bang, tapi.
Nggak bisa goreng telur sama tempe.
Enak ya klinik.
Masih pagi.
Sabar ya, adik.
Lapar banget nih.
Bilang aja gak mau keluar duit.
Lu beli apaan?
Semua yang mak suruh.
Udah Hani jajanin.
Lu tuh kebiasaan.
Si Nuni pernah nanyain ramuan gue ke lu gak?
Kan Inyong gak bisa bikin ramuan.
Nanyain ke lu tentang ramuan gue.
Kali aja dia mau beli.
Lama mau ke mana?
Saya mau ke situ.
Ya udah ke sana.
Bahagia sarapan datang.
lu mauzus di sini
Ya, oke. Sekarang Mama masak.

Biar papa aja yang masakin buat anak anak ya, mah.
Mama istirahat aja.
Oh, enggak, enggak.
Papa harus ke kantor.
Kemarin kan seharian papa udah gak ngantor.
Ya kan? Nggak enak.
Apa sama Pak Aji.
Apalagi kemarin seharian loh.
Ibu Puput ikut sibuk nyariin papa.
Tapi mama istirahat.
Ya.
Nanti biar Andri.

Bener gak masukin apa-apa ke dalam makanan gue?
Atau minuman gue.
Itu emang udah balik.
abang itu emang udah balik

Bang, kan Eni yang tahu.
Bang, puber kali, puber kedua sama mandi.
Lu sih puber tiap hari.
Udah, gue pergi. Assalamualaikum.
Iya. Assalamualaikum.
Aduh, kalian belum sarapan.
Udah, biar Andri aja itu.
Mama istirahat aja.
Nggak boleh capek, harus istirahat.
Iya, tapi Indra sama.
Biar urusan Andri, Mama.
Mama istirahat aja.
Mama kalau nggak istirahat, Andri nggak keluar kamar loh.
Kamu tuh. Ya udah.
Adik-adik kamu, kamu yang urus ya.
Ri.
Perut-perut yang lapar.
Dobrak kemapanan.
Langkah-langkah yang gontai mencari harapan.
Lu kayak monster.